Partai Gerindra membantah tuduhan politikus Demokrat Andi Arief soal tudingan Prabowo lebih memilih uang dalam menentukan cawapresnya.
Gerindra juga membantah cuitan Andi Arief di media sosial tentang Sandiaga Uno yang membayar PAN dan PKS sebesar 500 miliar rupiah.
Bantahan terkait cuitan Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief disampaikan Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani kepada wartawan Rabu malam.
Muzani membantah adanya uang mahar sebesar 500 miliar dari Sandiaga Uno kepada PAN dan PKS agar menerimanya sebagai cawapres Prabowo.
Gerindra menegaskan peluang koalisi dengan Demokrat tetap terbuka karena selama ini komunikasi terjalin dengan baik.
Partai Gerindra juga menegaskan belum ada keputusan final soal nama pendamping Prabowo.
Ini kan Pak Andi Arief, bukan Pak SBY. Jadi kita akan cek dulu pembicaraan dengan pimpinan teras Demokrat, karena produktivitas pembicaraan kita dengan Demokrat sangat baik, sangat bagus.
Tidak hanya Gerindra, bantahan terkait mahar 500 miliar dari Sandiaga Uno juga disampaikan Partai Amanat Nasional.
Menurut Sekjen PAN, Edi Suparno, hingga kini pihaknya masih melakukan konfirmasi terkait pernyataan Andi Arief ini.
Saya belum pernah dengar ya, pernah dengar ada komitmen tersebut.
Ada pembicaraan tersebut dan apakah pernah ditawarkan kepada kita atau tidak, rasanya tidak pernah ada. Gitu.
Jadi tentu saya tidak bisa mengkonfirmasi ya apa yang disampaikan oleh dalam cuitan tersebut ya.
Karena memang pembahasan itu tidak pernah ada dengan PAN.
Saya pikir mungkin perlu dikonfirmasi kembali kepada yang menyampaikan.
Sebelumnya, politikus Partai Demokrat Andi Arief mencuitkan beberapa

Koalisi antara Partai Demokrat dan Gerindra.
Di antaranya, ia menuding kegagalan koalisi tersebut akibat mental Ketua Umum Gerindra, Prabowo Subianto.
Tidak hanya itu, Andi juga menuding jika mental Prabowo ambruk hanya dengan uang Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra Sandiaga Uno.
Yang dikabarkan membeli PAN dan PKS.
Dalam kicauannya, Andi juga menegaskan jika Demokrat menolak kehadiran Prabowo pada Rabu malam.